Kesuksesan Argentina, Kroasia, Perancis, dan Maroko melangkah ke semifinal tak lepas dari peran pelatih dari keempat negara tersebut.
Taktik yang diterapkan Lionel Scaloni, Zlatko Dalic, dan Walid Regragui dan Didier Deschamps terbukti efektif menyingkirkan lawan-lawan berat di babak 16 besar dan perempat final.
Berikut adalah rapor dari keempat pelatih selama menangani empat negara semifinalis Piala Dunia.
Yang pertama ada pelatih Argentina Lionel Scaloni.
Pelatih dengan usia termuda ini ditunjuk melatih Albiceleste sejak 2008.
Ia melakukan debut pada 18 September 2018 di laga persahabatan melawan Guatemala.
Selama 4 tahun melatih Lionel Messi dan kolega, Scaloni berhasil mempersembahkan gelar Copa America 2021 mengalahkan tuan rumah Brazil di final.
Pertandingan telah dijalani pelatih yang pernah bermain untuk klub Italia Lazio dan klub Spanyol Deportivo La Coruna.
Di antaranya meraih kemenangan, 12 hasil imbang, dan baru 5 kali kalah.
Selanjutnya adalah rapor pelatih Kroasia Zlatko Dalic.
Tidak memiliki karir gemilang sebagai pemain dan hanya dalam tanda kutip ya.
Ini menjalani karir kepelatihan di klub-klub Kroasia dan klub di daratan Timur Tengah.
Dalic ini justru sukses membawa Kroasia dua kali berturut-turut melangkah ke semifinal Piala Dunia.
Bahkan di Piala Dunia 2018, Dalic memimpin Vatreni melangkah hingga partai final meski kalah dari Perancis.
Menjalani debut sebagai pelatih Kroasia sejak 9 Oktober 2017, Dalic menorehkan 68 pertandingan.
Dengan 37 di
Di antaranya menang, 14 imbang dan kalah 17 kali.
Yang ketiga adalah Didier Deschamps.
Nah, dari dua nama sebelumnya, pelatih Perancis Didier Deschamps menjadi pelatih dengan karir paling gemilang baik sebagai pelatih ataupun pemain.
Deschamps ini menjadi kapten Prancis saat Les Bleus meraih gelar juara dunia perdana di tahun 19.
Ia juga yang menjadi aktor dan juru taktik kesuksesan Perancis meraih gelar juara dunia kedua pada Piala Dunia 2018 di Rusia.
Selama menangani skuad ayam jantan, pelatih berusia 54 tahun tersebut telah menjalani 138 pertandingan dengan meraih 89 kemenangan, 26 kali imbang, dan hanya kalah 23 kali.
Pelatih yang pernah bermain untuk Juventus, Chelsea, Marseille,
Ini menjalani debut sebagai pelatih Prancis sejak 15
Dan yang terakhir adalah pelatih Maroko ini ada Walid Regragui.
Pelatih berusia 47 tahun ini adalah pelatih dengan masa kepelatihan paling baru di antara keempat kontestan semifinal Piala Dunia 2022.
Regragui ini baru menjalani debut sebagai pelatih Maroko pada 23 September.

Menggantikan pelatih sebelumnya yang dipecat, Vahid Halilhodzic.
Walid Regragui sejauh ini baru mencatatkan 8 pertandingan bersama skuad Singa Atlas.
Laga berakhir dengan kemenangan, dua seri, dan belum pernah kalah sekalipun.
Regragui ini menjadi otak di balik keberhasilan Maroko melangkah ke semifinal untuk pertama kalinya dengan menyingkirkan dua tim kuat Spanyol dan juga Portugal.